Dua orang itu aneh banget deh.
Feeling gue jadi gak enak deh.
Itu si Sam ngerencanain apaan sih?
Kayaknya hari ini rame banget anak 712 ya di sini.
Tentunya apaan sih?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Apaan, hitung aja gue banyak. Enggak.
Tapi tadi di dalam ada Gina kok.
Di dalam ada Gina juga.
Lagi, kita makan dulu.
Gue udah bawa makanan banyak banget.
Yaudah gue pulang ya.
Ntar dulu kali.
Makan dulu, ayolah.
Hati-hati, udah mati naik gamelan.
Lo gak denger ya?
Lu mau gak jadi pacar gue?
Gue bingung mau jawab apa.
Gak usah bingung.
Kamu tinggal jawab.
Aku mau jadi pacar kamu.
Terus mau ke mana?
Lo sabar.
Lu suruh gue untuk tetap di sini.
Sedangkan kondisinya kayak gitu.
Lo lihat sendiri kan?
Gue pernah rasain.
Lo harus bisa minggirin masalah lo.
Demi sahabat kita.
Lo tau kan?
Sahabat kita lagi kesusahan.
Karena asal lo tahu.
Tadi di luar.
Gue lihat ada dua orang mencurigakan.
Dan gue yakin.
Dia pencurinya.
Dan apa yang terjadi kalau lo dan kita keluar?
Dia pasti bakal kabur.
Ko apa-apa tidak lihat Kinar sama.
Kalau menurut gue mantan itu cumalah masa lalu.
Lupakan semua.
Dan gak ada urusannya sama sekali dengan
Hari ini.

Ini baru sahabat ini. Baru nih.
Dia udah gak peduli lagi sama gue.
Mau gue jadian sama siapa?
Dia juga gak mau tahu.
Lo dengar sendiri.
Kan? Darren udah gak ada.

Sekarang ada gue.
gak peduli lagi sama siapa
Rey.
iada dua siapa

Minta. Apa?
Aku mau.
gak peduli lagi sama siapa

Kamu serius?
aku mau jadi pacar kamu

Aku janji, aku akan jaga kamu lebih baik dari dia.
Gak usah dijawab.
Aku percaya sama yang gak terucap.
aku mau jadi pacar kamu
Gue yakin banget mereka pencuri motornya.
Ya, cari tempat duduk nih, di sini aja. Bagus nih. Duduk sini aja udah ada ayo.
Us.
Orang itu aneh banget deh.
Feeling gue jadi gak enak deh.
Sekarang gue beli aja langsung.
Lu liatin, lu perhatiin.
Dua orang itu memang mau maling motor.
Tuh kan bener, mereka malingnya.
Ngapain sih? Ngapain pakai parfum?
Bang.
Eh, kalau ada yang mati, itu harusnya lu, maling.
Udah bang, tabrak aja.
Nantangin lu ya.
Rin.
Apaan sih?
tantangin lu ya
Banget sih.
tantangin lu ya
Sam, lo gak
Apa-apa kan? Apa ada? Ayo kita.
Cabut tuh ngapain taruh?
Udah ya ayo.
Ayo, Karin duluan.
Aku
Sampai jumpa.